Kita ke informasi lain, kuasa hukum Kiflan Zain, Juju Purwanto mengungkapkan kondisi Kiflan pasca ditahan di Rutan Guntur. Kondisi kesehatan Kiflan Zain menurun.
Namun ia menegaskan Kiflan tetap berjiwa patriot dan menghormati proses hukum yang berjalan.
Pasca menjalani pemeriksaan maraton hingga akhirnya ditetapkan sebagai tersangka dan ditahan di Rutan Guntur selama 20 hari pada Kamis kemarin, kondisi kesehatan Kiflan Zain menurun.
Hal itu diungkapkan oleh salah satu kuasa hukum Kivlan, Juju Purwanto.
Kivlan Zen ditetapkan sebagai tersangka dalam kasus dugaan kepemilikan dan penguasaan senjata api ilegal dan disangkakan melanggar Undang-Undang Darurat Pasal 1 Ayat 1 Nomor 12 Tahun 19.
Selain itu, Kivlan juga disangkakan dalam kasus makar atau hoax dalam aksi 22 Mei yang lalu.
Kini kuasa hukum akan menyiapkan penangguhan penahanan dalam satu.

kivlan juga disangkakan sebagai tersangka dalam kasus dugaan kepemilikan dan penguasaan senjata api ilegal dan disangkakan melanggar undang undang darurat pasal satu ayat satu nomor dua belas tahun satu ratus sembilan puluh enam
Penahanannya, maksud saya pemindahan penahanannya di Pomdam Guntur itu sudah.

Jadi pengaruhlah kesehatannya, agak drop begitu.
Yang disampaikan beliau kan sangat patriotik, selama ini juga beliau maksimal ya membantu pemerintah.
Dan tentu dalam hal sampai terakhir juga perjuangan di Filipina Selatan juga beliau diutus oleh pemerintah.
Belum lama lah, kira-kira 4 bulan yang lalu.
Dipercaya sebagai juga salah satu delegasi atau utusan dari pemerintah belum lama itu.
Ya pesan saja, artinya ya ikuti saja prosedur atau hukum aturan yang berlaku.
Sepanjang memang diberlakukan setiap orang.
Sama di muka hukum ya, setiap orang.
Equality before the law.
Itu harus ditegakkan betul.